Kencangnya angin dan tingginya gelombang laut di perairan Rembang, Jawa Tengah dalam sepekan terakhir.
Menjadi penyebab utama naiknya harga ikan di tempat pelelangan ikan Tasik Agung Rembang.
Cuaca buruk juga membuat hasil tangkapan nelayan berkurang pada Selasa.
Bahkan sejumlah nelayan enggan melaut karena takut akan cuaca ekstrim.
Akibatnya, harga ikan mengalami kenaikan signifikan.
Kepala Urusan Tata Usaha TPI Tasik Agung Rembang, Bintoro mengatakan,
Kenaikan harga sebagian jenis ikan hingga mencapai 15% dari harga normal.
Dipengaruhi oleh permintaan pasar yang meningkat.
Cuaca, faktor alam, kualitas ikan yang didapat juga menurun.
Rata-rata hancur pecah perut, harganya juga anjlok termasuk.
Kini, ratusan kapal nelayan hanya bisa bersandar di dermaga pelabuhan TPI Tasik Agung Rembang.
Hingga cuaca di perairan Laut Jawa Utara.
Kembali bersahabat.
Tim Liputan CNN Indonesia.